Produser lapangan CNN Indonesia Nur Aspasya di Tangerang, Banten saat ini.
Selamat siang Sisi, setelah kemarin dibatalkan, apakah sudah ada informasi mengenai kapan dilakukannya rekonstruksi pembunuhan ini?
Maksud kami. Selamat siang, Rian. Dipastikan kepolisian Cikupa akan memindahkan lokasi prarekonstruksi pembunuhan mutilasi tersangka A terhadap korban N.
Adapun sejumlah pertimbangan ialah karena tingginya animo masyarakat untuk melihat prarekon kasus.
Dan selain itu juga pertimbangan hukum dan surat keputusan Kapolri terkait dengan hak dan martabat yang dimiliki oleh tersangka.
Hal ini jika kemudian dilanggar berpotensi pula akan mengganggu sejumlah proses penyidikan.
Terutama dalam perjalanan prarekonstruksi yang merupakan salah satu komponen utama dalam penyidikan penguatan alat bukti.
Dan sementara itu Rian, hingga saat ini pula dan hingga siang ini berkas
Belum juga dilimpahkan kepada Polda Metro Jaya mengingat lokasi mutilasi dan lokasi pembunuhan dilakukan dalam dua tempat yang berbeda.
Sehingga saat ini berkas masih dipegang oleh Polresta Tangerang, Banten.
Sisi, sebenarnya apa yang membuat warga di sekitar tempat kejadian perkara begitu tertarik dengan proses prarekonstruksi kemarin?
Ya, Rian, sebagaimana yang kita ketahui memang kasus ini begitu banyak sekali menghiasi editorial sejumlah media.
Dan ini juga yang menjadi salah satu alasan utama kenapa juga masyarakat sangat penasaran dan sangat ingin tahu bagaimana sebenarnya.
Prarekonstruksi yang dilakukan oleh tersangka A terhadap korban N.
Ini merupakan salah satu alasan utama kenapa masyarakat ingin sekali melihat prarekonstruksi kasus tersebut.
Namun Rian, sebagaimana kita ketahui, hukuman yang akan diberikan kepada tersangka N maksimal ialah seumur hidup.
Atau maksimal seumur hidup.
Di mana dalam aturan hukum Indonesia.
Sebenarnya kata mutilasi itu tidak ada, Rian.
Ini juga yang menjadi PR ataupun yang masih menjadi penyidikan mendalam bagi kepolisian.
Di mana mutilasi ini mengacu pada pembunuhan berencana.
Korban dipastikan melakukan pembunuhan terlebih dahulu lalu melakukan mutilasi.
Sehingga dipastikan ataupun berpotensi dikenai pasal KUHP nomor 340 maksud saya. Rian.
Sisi, jika kita melihat di sejumlah kasus pembunuhan ini unik karena memang polisi sepertinya mengedepankan proses prarekonstruksi.
Apa sebenarnya hal yang paling penting diungkap dalam proses prarekonstruksi ini, Sisi?
Rian, ada sejumlah saksi yang terlibat dalam proses prarekonstruksi kasus kali ini.
Ada setidaknya 18 saksi.
Polisi harus mengetahui secara benar apa peran dari 18 saksi tersebut.
Hal ini pula yang kemudian kenapa prarekonstruksi itu dibutuhkan.
Rekonstruksi dalam kasus sebelumnya mengacu pada kasus sebelumnya memang dilakukan secara berulang untuk mengetahui secara persis.
Bagaimana duduk perkara, apakah kemudian ini merupakan pembunuhan berencana ataukah pembunuhan yang dilakukan oleh pidana terlebih dahulu.
Dan juga Rian, ini menyangkut kepada pembunuhan korban N.
Korban N dipastikan tengah mengandung.
Kalau kita menghitung maka setidaknya bukan hanya satu korban, maka hanya dua korban.
Dalam hukum Indonesia tidak ada secara pasti jumlah yang menentukan hukuman terhadap tersangka.
Ini menjadi pertimbangan dan semuanya ini terangkum.
Dan ini juga yang mengatakan.
Ataupun yang menyatakan bahwa prarekonstruksi itu sangat dibutuhkan dalam kasus pembunuhan mutilasi ini.
Baik, Nur Aspasya, terima kasih atas informasi Anda. Selamat bertugas.